Seniman asal Nairobi, Mike Ombanda, membuat sketsa lukisan yang akan ditempeli kulit-kulit telur untuk menambah nilai ekonomis karyanya.
Kulit telur ia dapatkan dari tempat pembuangan sampah.
Sampah kulit telur yang ia temukan kemudian dicuci dan dijemur di bawah sinar matahari.
Setelah itu, Mika akan mulai memadukan warna kulit telur dan mengaplikasikannya pada lukisan ataupun patung.
Hasil karyanya sempat tidak diterima oleh warga setempat.
Namun begitu mengetahui Mika mendapatkan penghasilan dari hobinya, warga setempat pun ikut mendukung dan mulai memisahkan kulit telur untuk karya Mika.
Bahkan hasil karyanya semakin diakui setelah berpartisipasi dalam pameran seni di Pantai Diani, Kenya.
Dari dalam negeri, ada juga seorang seniman yang memanfaatkan limbah kulit telur jadi karya seni lukis bernilai jual fantastis.
Teguh Joko Dwiono membuka galeri lukisan pribadinya yang terletak di Jalan Rawamangun Muka 9, Kecamatan Pulo Gadung, Jakarta Timur.
Inspirasi membuat karya dari cangkang telur didapatnya saat tak sengaja menginjak kulit telur dari dapur rumahnya.
Wiono mengaku bahan cangkang kulit telur mudah didapatkan untuk membuat berbagai lukisan.
Bahkan karya lukis cangkang telurnya.
Sudah dipamerkan ke beberapa negara lain seperti Jerman, Perancis, Singapura, hingga Brunei Darussalam.
Satu-satunya kulit telur waktu itu ya. Waktu itu di Jerman waktu itu ya. Ya itu membuat saya juga semakin yakin ya. Orang yang mau belajar seni sampah Selain cangkang telur, Dwiono juga memanfaatkan sampah plastik sebagai media lukisannya.
warna warni plastiknya juga membuatnya lebih terkenal
Plastik bisa dijadikan lukisan bernilai dan tahan lama.
Hasil lukisannya dijual mulai dari harga 100 ribu hingga 5 juta rupiah.
Duyono juga tak pelit membagikan ilmunya secara gratis kepada masyarakat yang ingin belajar melukis di galeri mininya.
Kalau Anda berminat, syaratnya harus bawa sampah plastik sendiri dari rumah ya.
Tim Liputan CNN Indonesia.